Non, Nyonya sudah dipindahkan dari UGD ke kamar dan harus dirawat untuk beberapa hari di sini.
Apa Non pengen jenguk Nyonya di kamar? Ya sudah, kalau nggak pengen jenguk, sebaiknya Non pulang.
Saja ke rumah, biar bisa istirahat, biar nyonya saya yang jagain. Non, ini uang saku dari nyonya buat Non.
Kenapa semua ini terjadi sama aku? Kenapa?
Tapi lo harusnya bersyukur. Lo masih punya orang tua yang sayang dan perhatian sama lo.
Gimana kalau mama meninggal?
Gimana kalau terjadi apa-apa sama papa?
Aku gak mungkin hidup sendiri.
Kira gue nggak tahu klub malam tutupnya.
Jam berapa? Hah? Lo kira gue gak bisa bayar apa?
Maaf ya Mbak, nggak bisa.
Tapi kelihatannya Mbak sudah tidak bisa minum lagi.
Lebih baik sekarang Mbak pulang saja, oke?
Oh, jadi lo mau ngajarin gue?
Denger ya, sebelum lo jadi manajer,
Gue tuh udah bisa minum.
Jadi mendingan sekarang keluarin lagi pesanan gue.
Bawa dia keluar.
Waduh, Mon, banyak, Mon.
Asoy kan penghasilan kita malam ini.
Bisa buat makan nasi padang di Budijaya.
Eh, yang lo pikirin tuh makan mulu eh.
Loh, ya iya dong. Kan ada pepatah.
Perut kosong, otak juga kosong.
Eh, pepatah itu tuh gak berlaku sama lo.
Lo mah makan gak makan otak lo tetap kosong.
Kata Bisumi, nyokapnya si muka asem itu masuk rumah sakit ya?
Nah, itu dia tuh, Bi Sumi minta tolong kita untuk jagain dia.
Itu kan si muka asem, Bang.
Itu bukan muka asem.
Gue gak bakal nginjekin kaki gue lagi di sini.
Jangan harap ya.
Gua merekomendasikan tempat ini.
Ada King Kong.
Ngapain lo berdua di sini ya?
Ngapain, Ci?
Abis sepeda gue ada nomor.
kesetinggalan aja wong
gak ada apa apa
Orang.
Gue.
Gue kira setelah lo ketemu sama nyokap lo, lo bakal berubah.
Ternyata lo gak berubah ya.
Berubah. Lo kira gue Satria Baja Hitam.
Siapa suruh dia sakit? Coba kalau dia nggak sakit.
Kita bisa vlog bareng. Ya nggak, Cil?
Eh, salah kan gue.
Mau ke mana sih? Kita tuh ke sini.
Gue muter nih. Pusing.
Aduh, gue gak bisa lihat jalan.
Kenapa lagi sih?
Lo bener-bener nyusahin lo ya.
Ay, Charlie Jafar, yeay, kita lanjutkan kembali di Texas.
Tega banget sih muka asem. Masa Iwang disamain sama kudanya Lucky Luke?
Rey, air ini hanya cuma buat bikin lo sadar doang dari mabok lo.
Yang lebih penting lagi, lo harus sadar dong, Rey.
Lo harus lihat kenyataan.
Kalau hidup lo tuh belum berakhir. Lo masih punya masa depan kok.
Sekarang lo makan bubur ya, habis itu kita siap-siap.
Mau tidur juga.
Gue gak nyuruh lo untuk ikut gue, tapi gue maksa lo untuk ikut gue, ya.
Jadi sekarang lo makan buburnya, lo minum susunya, karena sebentar lagi kita mau cabut.
Buruan nih, udah siang.
Ngapain sih kita di sini?
Ntar lo juga tahu.
Loh, dia beneran mau ikut kita kerja, Bang?
Hah, enak aja lo siapa.
Dia ikut kita, ikut kita. Ayo, ayo. Aduh, apa-apaan sih? Naik, naik, naik.
Oke, selamat siang Bapak Ibu. Maaf mengganggu perjalanan Anda.
Kami akan menyanyikan sebuah lagu. Oke?
Putar, Mon.
Takkan ada cinta, takkan ada sayang, bisa hidup. Kasih, Mbak. Kasih, Mas.
Enggak, kita.

Ya, nggak seru deh cemberut.
Nih. Ayolah, diem aja.
ayolah lumayan terjaga